Kami akan berbincang mengenai Jakarta saat ini yang sedang berulang tahun dengan Sutiyoso.
Ada Bang Yos, Gubernur Jakarta yang menjabat di periode 1997 hingga 2000.
Bang Yos, selamat malam.
Bang Yos, ini sebagai orang yang pernah menjabat, yang pernah memimpin ibu kota di kurun waktu 97 sampai dengan 2007, kurang lebih 10 tahun.
Gimana sih Bang Yos melihat perubahan, kemudian melihat transisi wajah ibu kota dengan segala problematikanya?
Sampai dengan saat ini, Bang Yos?
Ya, memang saya waktu menjabat itu kan dalam kondisi lagi ada krisis ya.
Krisis ekonomi, terus krisis politik, menjadi krisis multidimensional yang akhirnya menjelma suatu apa namanya ya.
Ya, hancur-hancuran lah Jakarta, Anda masih ingat itu ya.
Nah, sehingga memang uang tidak ada, cari investor juga kepercayaan mereka sudah hilang pada kita perlu waktu lama, itu intinya kan.
Tetapi visi kita kan tetap ya membangun Jakarta ini sejajar dengan kota-kota besar lain di dunia yang dihuni oleh masyarakatnya yang sejahtera lahir dan batin gitu.
Nah, jadi apa yang bisa kita mulai gitu, yang saya harapkan memang tiap pergantian gubernur itu gubernur yang baru itu harus paham betul bahwa pendahulu-pendahulunya melakukan apa gitu, apa yang harus diteruskan gitu.
Nah, masalah-masalah klasik jejak.
Jakarta tentu untuk mensejajarkan dengan kota besar lain di dunia itu tentu yang pertama adalah kemacetan kan.
Nah, kemacetan ini kan sudah ada juga blueprintnya yang saya bikin tahun 2003 ya, bagaimana membangun sebuah jaringan transportasi makro ibu kota yang juga mengakses tetangga kita di Depok, Tangerang, Bogor, Bekasi gitu.
Mengapa harus mengakses tetangga kita?
Karena tahun 2003 saja sudah ada 600 ribu kendaraan masuk dari tetangga kita ke Jakarta.
Ya, itu berarti 17 tahun lalu.
Tentu sekarang sudah jutaan.
Nah, untuk itu udah kita juga survei kenapa mereka berkendaraan dengan segala risikonya ya.
Macet, bensin, kehilangan waktu dan bayar tol segala macam.
Karena tidak ada kendaraan lain yang layak untuk dipakai.
Karena itulah mereka kita akses gitu kan.
Yaitu ya, kita merancang itu ada 4 moda yang kita akan luncurkan.
MAT ini kendaraan yang paling besar lah gitu.
Yang ngangkut ribuan orang dalam satu jam.
Itu meluncur dari utara ke selatan melalui Thamrin, Sudirman ya.
Nanti sampai Fatmawati.
Tetapi kemudian itu kita lanjutkan sampai Depok dan Bogor gitu kan.
Jadi di Depok Bogor sana ada stasiun besar MRT.
Di mana orang Bogor dan Depok yang kerja atau sekolah di Jakarta diharapkan berhenti di
Stasiun itu lalu menaiki MRT.
Nah, bagaimana dengan tetangga kita Tangerang dan Bekasi kita akses dengan dua moda.
Satu adalah busway ya.
Busway itu waktu zaman saya pun sudah nempel di perbatasan Tangerang Bekasi.
Sebenarnya harapan saya mereka melanjutkan dengan sistem yang sama.
Mereka kan cuma hanya bikin infrastrukturnya aja.
Nyediain jalannya gitu ya.
Bikin busway kita itu lalu dengan halte-halte bisnya kan kita yang lewat gitu kan.
Nah, dia juga diakses dulu dengan namanya monorail.
Tetapi zaman Ahok lalu diganti LRT.
Nggak ada masalah itu.
Nah, alhamdulillah sekarang kan oleh gubernur-gubernur berikutnya setelah saya ini kan dilanjutkan, MRT sudah berjalan.
Sayangnya LRT ini hanya relnya aja.
Saya nggak pernah lihat keretanya berjalan.
Nah, begitu juga busway yang dulu ditolak dan didemo habis-habisan saya.
Nyatanya kan jadi primadona transportasi masyarakat.
Itu ada 15 koridor.
Sekarang ini dari kupon-kupon dilanjutkan saya 10.
Terus Foka nambah satu lagi.
Pak Jokowi Ahok mendapat dua.
Masih dua sebenarnya sisanya.
Nah, moda yang lain yang alternatif apa?
Mode yang alternatif adalah waterway.
Itu baru bisa berjalan.
Kalau sungai-sungai kita dinormalisasi.
Nah, jaringan ini terintegrasi.
Satu sama lain saling mengakses gitu.
Nah, oleh karena itu ini harus diselesaikan gitu supaya tidak terjadi satu kerugian yang besar karena kemacetan.
Kemacetan itu bukan kerugian kita finansial saja, tetapi juga menimbulkan kerugian di bidang kesehatan terutama anak kita.
Bermotor gitu. Nah, memang jaringan itu kan dulu kan orang berbantah nanti untungnya apa?
Ya untungnya secara tidak langsung.
Karena itu namanya transportasi umum itu harus representatif.
Dalam arti dia itu adalah aman, nyaman, tepat waktu, dan terjangkau tiketnya.
Karena teknologi tinggi pasti mahal.
Karena itulah perlu disubsidi.
Busway kan bagaimana 3.500 bisa keliling Jakarta kalau nggak kita subsidi.
Nah, begitu juga.
Dengan modal lain harus disubsidi.
Keuntungan kita pada saat kendaraan jutaan diparkir di rumah, lah itulah berapa juta galon bisa dihemat setiap hari.
Jadi gitu ya.
Nah, masalah berikutnya yang kedua tentunya masalah banjir.
Banjir juga sudah ada blueprintnya, cara menyelesaikannya bagaimana gitu kan.
Nah, di hilir di antaranya kecuali membangun drainase-drainase yang memang sudah primer maupun sekunder yang berjalan harus berjalan dengan baik.
Tetapi yang paling penting adalah bagaimana mengembalikan sungai itu sesuai fungsinya.
Dan sungai itu kan dihuni oleh para urban gitu kan.
Kiri kanan sungai yang tadinya zaman si Pitung 60-70 meter sekarang tinggal 20, 25.
20 meter gitu kan. Oke.
Nah, itu menjadi dangkal dan sempit kan, itu harus dikembalikan. Nah, rakyatnya ke mana kan penghuninya? Pindah ke rumah susun.
Jadi sudah saatnya kita membangun rumah susun massal gitu kan.
Udah saya berikan contoh juga dulu Kaliangke 4.000 KK saya pindahkan.
Itu juga kayak perang dunia itu situasinya itu.
Selalu ada perlawanan, selalu ada provokator di dalamnya. Ya.
Tetapi pemimpin jangan mundur pada saat kita yakin kita memberikan tempat yang lebih layak, lebih baik, harus berjalan gitu kan.
Bang Yos, sebentar.
Kalau misalnya kita ngomongin soal permasalahan ibu kota memang jelimet ya.
Tapi itu kayak tongkat estafet dari setiap.
Era kepemimpinan gubernur yang memang harus menyelesaikan masalah-masalah itu dan ini menjadi proses yang berkelanjutan.
Tapi bagaimana kalau Bang Yos kan tadi pas Bang Yos menjabat sebagai orang nomor satu di DKI harus dihadapkan dengan tantangan tadi krisis ekonomi.
Nah, kalau sekarang ini adalah pandemi, gimana melihat bagaimana pengendalian, penanganan? Kita tahu Jakarta ini juga masih menjadi kota atau wilayah dengan urutan teratas ini untuk kasus positif COVID nih.
Wajar saja kalau orang bertanya ya, penduduknya paling kecil di antara Jawa lain, Jawa Tengah, Jawa Timur maupun apalagi Jawa Barat, kok paling banyak yang terdampak kan kira-kira ya.
Nah, itu ada jawabannya. Walaupun kita hanya kira-kira 10 juta, tetapi kita menghuni wilayah yang sangat kecil gitu kan.
Sekarang ini kepadatan penduduk sudah ada 20 sampai 25 ribu per kilometer persegi.
Jadi bagaimana kita mau menjaga jarak itu?

Nah, lagian juga saran saya ini Pemda itu segera harus melakukan paling tidak rapid test ya untuk semua orang di Jakarta.
Sekarang ini kita nggak tahu siapa terdampak, siapa tidak gitu kan.
Nah, kalau kita sudah tahu siapa yang terdampak, itu kita pisahkan sehingga kita tahu, oh, ini orang-orang sehat, ini orang terdampak.
Terdampak tentu kita selesaikan di rumah.
Rumah sakit lah yang saya kira jumlahnya cukup.
Nah, yang tidak itu artinya ya bisa kita lepas kan, tetapi tetap harus apa namanya, protokol kesehatan itu harus diperhatikan, harus diterapkan gitu.
Karena pilihannya memang dilematis Jakarta ini.
Kalau semua orang di lockdown, ya pilihannya adalah mati kelaparan kan.
Atau mati karena corona.
Jadi kan kita nggak mau dua-duanya.
Karena itu dikendorkan.
Nah, dikendorkan ini juga bukan barang mudah.
Bagaimana misalnya menjaga jarak di transportasi di kereta api atau di busway itu susah banget memang prakteknya.
Namun kalau kita tahu orang itu yang terpapar itu kita sudah tahu persis yang kita pisahkan gitu.
Jadi kita meyakini yang keluar ini memang orang-orang sehat semua gitu kan.
Bang Yos terakhir.
Bang Yos, kalau tadi pertanyaannya agak-agak serius.
Kalau sekarang kita penasaran ya, saya juga penasaran.
Tahun menjadi orang nomor satu di ibu kota, terus kemudian menjadi penghuni tetapnya sampai dengan sekarang.
Penasaran apa sih yang membuat Bang Yos rindu akan Jakarta gitu?
Apa yang kira kira misalnya kayak atau tempat ikonik atau makanan lah.
Sebutkan tiga tempat favorit Bang Yos.
Kalau saya itu rindu Jakarta ya karena banyak masalah itu Jakarta ini.
Banyak masalah justru membuat rindu.
Iya, karena aku senang menghadapi tantangan gitu kan.
Jadi Jakarta memang harusnya menjadi banyak masalah.
Jakarta ini lain dari ibu kota negara lain kan.
Ini kan diborong semua semua fungsi kan.
Fungsi pusat pemerintahan, fungsi apa namanya pusat ekonomi perdagangan, pusat pelajar, pusat perdagangan.
Pusat wisata, pusat budaya karena semua etnis ada di sini.
Jadi ini kayak magnet akhirnya Jakarta kan nyedot orang-orang daerah. Gitu kan.
Inilah masalah orang daerah yang datang, kalau kayak kayak kalian aku gampang nyarikan kerja kan.
Ya kan, selebritis bisa mudah dikerjakan, punya keterampilan apa ini kan bonek semua.
Nggak punya keterampilan, nggak punya modal, nekat bawa anak istrinya ke sini kan.
Nah, nanti itulah kekumuhan tiap kali dia mau nyari tempat di.
Empat nggak ada mahal anunya kan nggak ada.
Akhirnya nyerbu tempat tanah orang, tanah negara, sudah diusir sana sini, akhirnya pinggir kali.
Tantangan-tantangan yang sebenarnya menarik saya kan.
Nah, oleh karena itu sekali lagi, karena normalisasi menghadapi rakyat kecil.
Biasanya banyak yang datang menjadi provokator, tapi harus dilakukan.
Asal kita memindahkannya lebih sehat, lebih baik, lebih manusiawi, jangan pernah ragu kita.
Jadi masalah jangan bikin jengah, justru itu jadi pembelajaran kita ya.
Penghuni Jakarta untuk membuat ibu kota menjadi lebih baik.
Terima kasih Bang Yos sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.